Tim nasional Indonesia akan menghadapi Guyana dalam laga uji coba internasional yang digelar di Stadion Patriot Candrabhaga Bekasi Sabtu 25 November.
Laga ini masuk dalam kalender resmi FIFA dan akan mempengaruhi ranking Indonesia.
Indonesia akan menjamu Guyana dalam laga uji coba internasional yang akan digelar di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi, Sabtu 25 November.
Duel ini bakal menarik karena berstatus FIFA A-Match yang artinya akan mempengaruhi ranking FIFA kedua negara.
Di atas kertas, pasukan Garuda diunggulkan ketimbang sang tamu.
Indonesia kini menempati ranking 154 dunia dengan raihan 144 poin.
Sementara Buyana berada di peringkat 164 dunia dengan 117 poin.
Pasukan timnas U23 akan mendominasi line up tim asuhan Luis Mia.
Langkah menurunkan pemain muda.
Merupakan persiapan jelang Asian Games 2018.
Luis Milla pun meminta pasukannya untuk mengantisipasi pola permainan Guyana.
Punggawa Guyana unggul secara fisik dan mahir dalam duel bola di udara.
Luis Mia juga meminta pasukannya untuk bermain kolektif dan jangan terlalu lama membawa bola.
Kemenangan menjadi target timnas agar terus memperbaiki ranking FIFA.
Apalagi pada dua laga kontra Suriah, timnas meraih hasil negatif.
Di kubu tim tamu, pelatih Guyana Wayne Wiggy Dover meminta pasukannya tampil tenang serta bermain kolektif.
Meskipun berstatus laga persahabatan, namun Wigi bertekad mencuri poin di kandang pasukan Garuda.
Ia menilai Indonesia unggul dalam serangan balik serta mampu mencetak gol lewat tendangan jarak jauh.
Hal itu pun harus diwaspadai oleh lini belakang timnya.
Dover menyatakan sejak tiba di Indonesia pada Kamis 23 November,
Timnya mulai bisa beradaptasi dengan cuaca di Jakarta.
Ia akan menurunkan skuad terbaiknya agar bisa memberikan perlawanan kepada Evan Dimas dan kawan-kawan.
Pelatih Timnas Indonesia, Luis Milla, mengakui tim tamu Guyana memiliki dua kelebihan utama yang harus diwaspadai pada laga Sabtu petang ini di Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi.
Uji coba melawan Guyana sangat dibutuhkan karena Luis Milla ingin anak asuhnya menghadapi lawan dengan karakter dan
Gaya permainan yang berbeda.
Sehingga menjadi perhatian tersendiri dalam persiapan menuju Asian Games 2018.
Tujuan pertandingan hari ini untuk menguji kemampuan timnas Indonesia yang levelnya tidak begitu jauh dari Guyana.
Saat melawan Suriah beberapa waktu lalu, anak asuhnya cukup menjanjikan meski akhirnya kalah dengan skor tipis.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Mahardika Utama di dalam Stadion Patriot Candrabaga Bekasi, Jawa Barat.
Dika, bagaimana antusiasme pendukung timnas jelang laga timnas senior versus Guyana?
Ya, selamat sore Rian.
Kalau kita bicara antusiasme supporter Indonesia memang tidak akan pernah ada habisnya.
Meskipun secara kuantitas jumlah penonton yang hadir di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi, Jawa Barat ini tidak begitu banyak atau bisa dikatakan sangat sedikit.
Dari kapasitas penonton mencapai 30.000 di stadion yang nantinya akan digunakan di Asian Games ini.
Hanya ada sekitar 2.000 sampai 3.000 penonton saja yang hadir.
Tetapi tidak menyurutkan semangat mereka untuk menyanyikan chant ataupun juga melakukan yel-yel untuk menyemangati timnas senior Indonesia yang akan bertanding pada sore hari nanti pada pukul 18.30 melawan tim dari Amerika Selatan, Guyana.
Dan sebanyak lebih dari 500 personil kepolisian pun sudah disiapkan untuk mengamankan jalannya laga di pertandingan sore hari ini yang nantinya akan berpengaruh juga.
Dikatakan tadi kepada ranking Indonesia di FIFA. Seperti yang kita ketahui bahwa per November 2017 Indonesia menempati posisi 100.
Naik beberapa peringkat dari posisi di bulan sebelumnya, yaitu posisi 165.
Secara hitung-hitungan atau secara matematis Indonesia memang unggul di atas kertas dari tim tamu Guyana yang baru pertama kali melawan tim dari Asia Tenggara.
Tetapi kalau kita melihat, tadi saya sempat memantau pemanasannya dari pemain-pemain Guyana yang memiliki postur sangat tinggi.
Tentu ini pun harus menjadi kewaspadaan tersendiri bagi tim asuhan Luis Mia Aspas yang pada sore hari ini akan menurunkan mayoritas pemain-pemain U23. 7 pemain senior yang turun melawan Suriah pada pekan lalu.
Dipulangkan dan hanya menyisakan satu Ilya Spasojevic saja di lini depan untuk berkolaborasi bersama dengan Evan Dimas dan kawan-kawan. Indonesia tampaknya akan kembali menurunkan formasi 4-2-3-1 seperti halnya pada saat melawan Suriah lalu dan akan mengandalkan permainan yang cepat untuk meredam permainan dari
Tim dari Guyana yang selama tahun 2017 baru melakukan dua kali uji coba dan belum pernah menang dan baru mencetak satu gol saja.
Sementara Indonesia sudah melakukan 6 pertandingan dengan catatan 2 kali menang, 2 kali seri, dan 2 kali kalah.
Kali kekalahan ini terakhir didapatkan dari timnas U23 Suriah pada pekan lalu di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Bekasi, Rian.
Baik, Mahardika Utama, dengan tadi komposisi timnas yang sudah Anda sampaikan dan juga
Penghalangnya mungkin dari Guyana ialah mempunyai postur yang cukup tinggi, walaupun memang di atas kertas Indonesia sepertinya akan lebih unggul.
Seperti apa kalau Anda melihat jalannya pertandingan, karena sebelumnya juga kita tahu Luis Milla mengingatkan agar para pemain tidak terlalu lama memegang bola.
Apakah Anda melihat bahwa pemain kita akan lebih sering melakukan high press dan juga seperti apa prediksinya bagi Anda melihat untuk timnas Indonesia?
Apakah akan mampu mendulang kemenangan pada laga ini, Dika?
Ya, kemenangan tentu dibidik oleh Luis Mia Aspas untuk pertandingan sore hari ini melawan Guyana.
Kalau kita melihat lagi komposisi dalam latihan kemarin, tampaknya formasi yang diturunkan juga tidak akan begitu jauh dengan apa yang Luis Mia turunkan pada saat ajang SEA Games di Malaysia lalu.
Karena akan didominasi oleh pemain-pemain dari U23.
Saya masih ingat perkataan Luis Mia pada keterangan pada awak media pada pekan lalu setelah pertandingan melawan Suriah.
Bahwa pemain-pemain dari tim U23 sudah lebih lama bergabung, sudah lebih dari 10 bulan.
Sehingga komposisi, koordinasi, dan otomatis otomatis dalam pertandingan ini sudah mulai terlihat.
Dan ini juga diharapkan bisa berjalan sesuai dengan skema yang sudah disiapkan.
Di lini depan tampaknya ada beberapa nama yang disiapkan seperti Septian David Maulana.
Ada juga nama Febri Haryadi dan juga Yabes Roni yang memiliki kecepatan-kecepatan di sisi kiri dan juga di sisi kanan.
Sementara di belakang akan cukup aman, tampaknya akan ada Hansa Muyama dan juga beberapa pemain lain yang tampaknya akan bergiliran main.
Seperti halnya Gavin Kwan Atsit di fullback kanan.
Yang pada pekan lalu bermain dengan sangat baik.
Ada 26 kali catatan operan yang komplit pada pertandingan melawan Suriah dari Gavin Kwan.
Dan menjadikan pemain tersebut pemain yang memiliki statistik operan paling baik di Timnas U23 pada uji coba melawan Suriah pada pekan lalu.
Dan pada hari ini juga dipastikan pertandingan ini akan berjalan dengan seru, dengan tensi yang cukup cepat.
Dan lagi-lagi Indonesia akan memiliki kemenangan.
Walaupun Mia juga mengatakan bahwa hasil dari uji coba sebenarnya bukan menjadi patokan tersendiri.
Hanya ingin melihat progres dari penampilan timnya, terutama tim U23 yang nantinya akan tampil juga di Asian Games.
Sebelum pada bulan Desember nanti juga akan mengikuti satu turnamen di Aceh bersama dengan sejumlah negara seperti Mongolia dan Kazakhstan.
Sebagai pertandingan uji coba atau pertandingan resmi yang akan menjadi pemanasan sebelum Indonesia akan tampil di Asian Games dua.
Rian, jika kita berbicara di lapangan hijau, tadi tampaknya statistik semua komposisi sudah saya laporkan.
Tetapi yang menarik juga di pertandingan hari ini akan menjadi
Pertandingan tribut untuk legenda dari Persela Lamongan satu-satunya almarhum Hairul Huda, dan pertandingan ini juga akan hadir.
Oleh keluarga dari Khairul Huda. Dan tak hanya itu, di pertandingan hari
Ini juga akan mengundang legenda-legenda tim nasional Indonesia.
Untuk menyaksikan pertandingan uji coba Indonesia terakhir.
Tahun 2017 ada Ricky Yacobi, ada Ruli Nere.
Dan juga sejumlah nama-nama lain seperti Bambang Nur.
Diansah dan nama lainnya yang tentu juga akan menyemangati.
Timnas pada saat pertandingan uji coba sore hari ini.
Baik, Mahardika.
Walaupun memang kemenangan hari ini sudah dibidik.
Namun yang lebih penting lagi ialah mental kemenangan ini akan terus dibawa.
sampai dengan nanti asean games dua ribu delapan belas
Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.